Ombak di laut Pulau Sukong Anambas, Kepulauan Riau mewarnai proses penyelamatan Reki Haryadi.
Anak buah kapal kargo KM Star 86 yang jatuh ke laut Selasa pagi.
Petugas bahkan terpaksa terjun ke laut demi mendekati korban.
Karena kapal tidak bisa mendekati Pulau Karangsukong akibat gelombang tinggi.
Pria 22 tahun ini akhirnya dievakuasi menggunakan pelampung oleh petugas Basarnas.
Sebelumnya kapal kargo KM Star 86 yang ditumpangi Reki dihantam gelombang tinggi.
Saat berlayar dari Kijang, Kabupaten Bintan menuju Tarempa, Kabupaten Anambas 19 September lalu.
Akibatnya korban terjatuh dan berusaha menyelamatkan diri dengan berenang menuju Pulau Sukong.
Pada saat pukul 16.15 itu korban berangkat dari kamar mesin menuju ke buritan.
Dan mungkin karena goncangan gelombang sehingga jatuh.
Namun pihak kapalnya, kapten kapalnya tidak mengetahui sehingga jalan terus.
Korban berhasil ditemukan setelah petugas melakukan teropong di Pulau Sukong dan melihat keberadaan orang.
Ricky selanjutnya dibawa menuju Rumah Sakit Umum Daerah Anambas untuk perawatan.
Sementara di perbatasan Papua Nugini, petugas berusaha mencari korban perahu kayu yang menabrak kayu gelondongan.
Saat melakukan perjalanan dari Kampung Yakyu ke Kampung Rawa.
Biru, Distrik Sota Merauke, Senin malam.
Dari proses evakuasi ditemukan 2 penumpang meninggal dunia, 4 penumpang selamat.
Salah satu korban meninggal adalah anggota Tentara Nasional Indonesia bernama Sersan II Agus Mardiono.
Sementara satu korban meninggal lain atas nama Sulatan merupakan warga setempat.
Kedua korban meninggal telah dievakuasi ke Kota Merauke.
Tim Liputan CNN Indonesia.